Kasus dugaan kekerasan terhadap pembantu rumah tangga terjadi di Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Pariem, warga Kecamatan Mayangan, Kota Probolinggo mengaku sering dianiaya dan kelaparan karena tidak diberi makan oleh majikan.
Ia pun mengaku pernah meloncat dari lantai dua rumah tempatnya bekerja untuk kabur.
Selain itu, selama bekerja sejak tahun 2015, Pariem tidak digaji oleh majikan yang berinisial MN dan US.
Siapa yang kunci?
Sama ibu, Bu Menu.
Padahal kan ini kan ada anaknya dijaga di situ, berarti tidak berani keluar dari situ.
Ibu keluar karena lapar.
Emang nggak dikasih makan, Bu, selama di sana? Kalau.
Minta ndak direken, Mas. Diamankan sama warga.
Kasus ini pun berujung damai setelah dilakukan mediasi di kantor kelurahan.
Hasilnya, majikan membayar gaji sebesar Rp12.600.000 kepada Pariem. Nggak pernah dibagi.
Menurut majikannya, pengakuan Pariem.
Oh, itu tidak benar.
Karena semua kebutuhan dia sudah kami butuh.
Kami penuhi, makannya juga satu hari tiga kali.
Kadang-kadang kalau ada makanan kue-kue kami kasihkan.
Untuk masalah gaji bukan tidak dikasih.
Kami masukkan tabungan.
Sementara itu, tidak terima kasus ini berujung damai.
Pada Selasa malam.
Warga Jalan Juanda, Kelurahan Tisnonegaran, Kecamatan Kanigaran, Probolinggo.
Mendatangi rumah Pariem dan mengajaknya melaporkan mantan majikan kepada polisi.
Ini kehendak warga saya untuk dilanjuti jalur hukum.
Ibunya warga sempat melihat sendiri waktu ngambil makanan di tong sampah itu.
Dia itu cuek.
Nggak mau sama warga, sama RT-nya dan nggak tegur sapa kok.
Sama RT-nya sendiri.
Lapor juga ke RT.
Saat pindah ke sana.
Sudah 2 tahun di sana.
Kok baru-baru tadi pagi digerebek warga kok mau lapor ke saya?
Saya tidak mau.
Selain kasus dilanjutkan, tetangga berharap majikan penganiaya Pariyem pergi dari kampung karena rumah yang ditempati bukan miliknya.